Nggak ada orang. Padahal Abang Rambo udah oke.
Mungkin gak sih kalau dia nipu Pok Sopi?
Trompet. Kayak ada suara trompet tadi di sana, Bos. Assalamualaikum.
Kalian tuh masih pada curigaan ya sama Neneng?
Mpote kan baru kenal sehari. Mpote harus hati-hati. Zaman sekarang teh banyak modus.
Iya, tapi kalau dia memang mau jahat sama gue,
Dia mau jahatin gue.
Pok. Aneh aja gitu. Baru kenal masa udah akrab.
Iya Mpok, jaga-jaga aja. Kan gak ada salahnya.
Ya mungkin gue sama Neneng itu karena belum punya anak, jadinya nyambung ngomongnya.
Terus kalian berdua mau mampir nggak?
Ya udah kalau kayak gitu. Assalamualaikum.
kok bang sodikin gak narik
Salam.
kok bang sodikin gak narik
kok bang sodikin gak narik
Kok Bang Sodikin gak narik?
Si Rustam udah jalan dari tadi.
Satu lagi penumpang gua.
Udah cepet, mumpung ada bonus dari bos.
Satu rit lagi.
Lu urusin dong, jangan makan mulu.
Macam aku belajar debo debo perkaburan, debo debo perkaburan. Coba kau.
Macam itulah. Ayo terus.
Kok ada ya orang kayak gitu?
Wulan sebel ngedengerin suaranya.
Iya, bikin malu aja.
Malu kan dilihat orang-orang.
Tante, ada tamu.
Sadam, main bolanya jangan di dalam rumah, di luar aja.
Nanti ada yang pecah loh.
Om Gagap, Tante.
Yang waktu itu pernah sholat di sini.
Ya udah diem.
Nggak ada orang.
Mungkin gak sih kalau dia nipu Pok Sopi?

kamunya berisik dari tadi gak bisa diem
Sebentar. Nanti kalau dia balik lagi gimana?
Enggak, udah gak ada. Ayo cepetan yuk.
Kang, kenapa sih, Kang?
Juragan Bos teh kesel pisan sama Kang Rustam.
Karena Kang Rustam cerdasnya.
Iya. Mungkin saking cerdasnya Rustam.
Juragan bos kalah licik sama Rustam. Jadinya kesel.
Percaya tuh, Kang. Dia teh sering ngomong begitu.
Kalau memang nggak cerdas, terus ngaku cerdas, dosa tuh Kang, masuk neraka.
Pantas saja tadi kuping Ambo agak-agak adem, dingin.
Rupanya ada yang sedang memuji-muji Ambo.
Administrasi perbankan. Makasih, Kang. Baik.
Tabungan ambo ke surga. 2.000 minta masuk surga. Mil, ini bukan perkara jumlahnya.
Niatnya ikhlas, Tam. Ente.
Kopi yang untungnya indak seberapa.
Kenapa kamu indah buka bank saja?
Ambo lihat kamu pintar mencatat pemasukan orang.
Kan lumayan. Dari Ambo 2.000.
Kalau ada 10 orang, 20.000.
Kalau ada 100 orang, 200 ribu.
Kalau ada sejuta?